Membuat industri ini sempat mati suri dan sempat mengalami masa-masa sulit. Kini industri pesawat terbang Indonesia tampaknya akan kembali bangkit. B.J. Habibie, sang kreator pesawat N250, kembali mengarsiteki sebuah pesawat yang diberi nama R.
Sebuah mahakarya anak bangsa yang didukung oleh seluruh warga Indonesia.
Kita harapkan. Dan akankah pesawat R80 ini mewujudkan mimpi B.J. Habibie?
Untuk mengetahui lebih banyak mengenai pesawat R80 ini serta bagaimana penggalangan dananya.
Akan kita bahas bersama dalam Insight.
Kali ini. Bersama saya, Desi.
Sejarah putra bangsa membuat pesawat terbang memang nyaris seusia Republik Indonesia.
Namun, industri penerbangan Indonesia baru benar-benar muncul dengan hadirnya Baharudin Yusuf Habibie pada awal 1970-an.
Lewat PT Industri Pesawat Terbang Nurtanio yang sekarang bernama PT Dirgantara Indonesia.
Habibie mendapatkan lisensi sejumlah pesawat terbang dan helikopter.
Bekerja sama dengan Casa Spanyol.
PT Dirgantara Indonesia berhasil membuat CN 232.
Dan pada 1995, Habibie berhasil membuat purwarupa N250.
Ini pesawat yang sepenuhnya dirancang para insinyur Indonesia.
Sayang, program N250 terhenti karena krisis ekonomi.
Namun kini, peluang untuk membangkitkan kembali pesawat itu muncul kembali.
Habibie menginisiasi pengembangan pesawat R-80.
Yang lebih besar daripada N250.
Pesawat ini diklaim akan menjadi generasi pesawat baru komersial regional berbaling-baling kembar.
Namun, dalam pengembangannya, R80 membutuhkan dana yang cukup besar.
Mencapai 20 triliun rupiah.
Jumlah ini menjadi tantangan tersendiri bagi perusahaan yang mensponsori PT Regio Aviasi Industri atau RAI.
Program pesawat R80 memang sudah masuk proyek strategis nasional.
Namun PT Regio Aviasi tidak hanya mengandalkan para investor besar.
PT Regio juga menggunakan situs donasi online dan penggalangan dana kitabisa.com.
Ini sebuah upaya agar publik bisa menjadi bagian dari pengembangan pesawat R 80.
Saat ini, lebih dari 14.500 orang sudah berdonasi mendukung kampanye pesawat R80.
Yang terkumpul sudah mencapai lebih dari 5,5 miliar rupiah.
Meski jumlahnya masih jauh dari kebutuhan.
Namun kebersamaan masyarakat dalam pengerjaan program pesawat R80.
Sangat penting untuk mendorong pertumbuhan industri dirgantara Indonesia.
Dukungan publik dapat memperlancar rencana PT Regio Aviasi.
Untuk menerbangkan pesawat R80 pada 2022 nanti.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Pesawat R80 buatan Indonesia ini disponsori oleh PT Regio Aviasi Industri RAI.
Dan dikerjakan oleh PT Dirgantara Indonesia atau PT DI.
Total biaya keseluruhan mulai dari pembuatan prototipe dan pengembangan usaha.
Mencapai sekitar 20 triliun rupiah. Nah,
Berbagai cara dilakukan untuk menggalang dana.
Salah satunya adalah dengan melakukan crowdfunding atau patungan publik.
Melalui situs kitabisa.com.
Nah, apa saja keunggulan pesawat R80 ini dan mungkinkah penggalangan dana?
Pembuatan pesawat melalui online dapat tercapai.
Kita akan membahasnya kali ini bersama Agung Nugroho.
Direktur Utama dari PT Regio Aviasi Indonesia.
Dan Fahri Amirullah, Crowdfunding Manager R80kitabisa.com.
Pak Agung dan Fahri, apa kabar ya?
Ini unik sekali ya, karena biasanya kan kalau orang crowdfunding itu.
Misalnya untuk membuat suatu film dan lain sebagainya.
Tapi ini crowdfunding khusus untuk pesawat ya R80 yang nilainya juga pasti luar biasa besar.
Tapi sebelum kita mulai, Pak Agung, kita kan istilahnya kita kenal ya Pak Habibie.
Kan dari dulu ya mimpinya adalah untuk membuat pesawat terbang dan.
Beberapa yang mampu dibuatkannya, ada IPTN dan juga ada PTDI.
Nah, Pak Agung sendiri bagian dari PT RAI yang memang juga dimiliki oleh Pak Habibie itu sendiri.
Mungkin bisa ceritakan sedikit latar belakang dari ide untuk mensponsori.
Atau membuat R80 ini dan juga hubungannya dengan PT RAI dan PT DI itu sendiri.
Terima kasih, Mbak Desi.
Jadi NR80 itu digagas.
Karena melihat bahwa pertumbuhan industri dirgantara mengalami stagnasi dalam 10 tahun terakhir.
Sampai dengan kira-kira tahun 2010.
Dan Pak Habibie khawatir kalau kesempatan ini tidak digunakan.
Kita mungkin akan semakin sulit untuk mengembangkan pesawat.
Padahal Indonesia ini adalah negara kepulauan terbesar di dunia.
Dengan jumlah populasi yang juga sangat besar.
Dan di sini ada market demand yang sangat besar untuk pesawat terbang.
Dan Indonesia telah melakukan investasi besar antar generasi mulai zaman tahun 50-an.
Sampai dengan saat ini.
Di mana ditargetkan kita bisa membangun industri sendiri.
Nah, R80 ini.
Digunakan sebagai suatu wahana untuk mengembalikan kemampuan ini.
Iya, mengembalikan kemampuan dan juga mimpi itu.
Jadi keterkaitan atau peran dari Pak Habibie sendiri dalam perancangan desain atau pembuatan R80 ini.
Persisnya seperti apa, Pak?
Beliau adalah tokoh di bidang dirgantara dan tentunya ilmunya tidak diragukan lagi.
Dan meskipun beliau sudah sepuh.
Beliau tetap melakukan diskusi dan memberikan inspirasi dan memberikan arahan strategis.
Bagaimana pesawat ini dikembangkan.
Tentunya kalau urusan teknis bagaimana merancang pesawat itu diserahkan pada anak-anak didiknya.
Jadi RAI ini terdiri dari personel yang senior.
Yang seumur 60-an.
Itu mantan Dirgantara Indonesia dan anak-anak muda.
Iya, termasuk Pak Agung di sini ya, mantan Dirgantara.
Jadi ini sebenarnya ada semacam nostalgia juga lah.
Ingin mengembalikanlah kejayaan sebelum satu atau dua masalah.
Terutama dana dan lain sebagainya ya PT.
Tapi R80 ini sendiri mulai dimimpikan, dirancang itu sejak kapan persisnya?
Ini mulai kita rancang tahun.
2012. 2012.
Konsep pesawat ini dirumuskan dan diberikan arahan oleh Pak Habibie.
Dan kita melakukan serangkaian aktivitas yang intinya adalah untuk melihat feasibility dari proyek ini.
Tentunya kalau kami sebagai swasta tidak bisa mengharapkan dari dana pemerintah.
Tapi kita harus membuat suatu.
Program yang visible, yang bisa dijual, yang bisa secara teknis dibuat.
Dan secara produk bisa diterima oleh pasar.
Dan secara industri didukung oleh ekosistem, supplier-supplier dan sebagainya.
Dan inilah yang kita lakukan.
Kita merancang pesawat, kita membangun network dengan calon supplier.
Kita menjalin kerjasama dengan PT DI.
Di mana PTDI kita.
Harapkan untuk bisa mengambil porsi yang cukup besar di dalam pengembangan pesawat ini.
Termasuk rancang bangunnya, khususnya untuk detail design dan juga untuk manufacturingnya.
Dan dianggap akan mampu lah PT DI karena selama ini kan kita juga.
Ya, terakhir kan N21.
9 dan juga sudah banyaklah pengalaman dan di situ juga SDM-nya paling lengkap ya bisa dikatakan.
Visibility itu kan dalam berbagai aspek ya.
Yang paling menantang apakah ini akhirnya proyek ini dinyatakan visible atau tidak.
Sementara yang paling penting kan pendanaan itu biasanya menjadi.
Visibility itu banyak aspek.
Pertama adalah visibility pasar.
Pasar kita itu besar sekali.
Indonesia ini pertumbuhan transportasi udara itu sampai mencapai.
2015.
Jadi ini pertumbuhan yang sangat tinggi, itu 3 kali lebih besar daripada GDP. meningkat,
Dan negara-negara lain mungkin hanya satu, 1,5.
Kali dari GDP. Apalagi di bagian ini, bagian timur Indonesia yang sampai saat ini masih kurang ya.
Yang kedua, kita punya kemampuan.
Jadi yang ikut di dalam R80 ini adalah orang-orang yang punya jam terbang cukup banyak.
Yang kita tugasi untuk mengepalai sektor-sektor penting di dalam perancangan dan pengembangan pesawat terbang.
Dan kita sudah punya infrastruktur.
Infrastruktur kita ada infrastruktur perguruan tinggi.
Kita ada ITB, ada UI dan sebagainya.
Kita punya BPPT, kita punya fasilitas pengujian.
Itu yang menjadi dasar kita mampu.
Tantangannya adalah bagaimana pendanaan.
Nah, pendanaan ini insya Allah akan muncul jikalau para calon pendana yakin bahwa program ini visible.
Jadi ini yang sekarang kita usahakan, kita melakukan pendekatan kepada calon-calon mitra.
Itu ada dua jenis, satu adalah equity investors.
Ini baik dalam maupun luar negeri.
Luar negeri.
Dan juga namanya strategic investor.
Atau risk sharing partner.
Jadi mereka mau membiayai, ikut membiayai ini.
Tidak dibayar di depan, tetapi nanti dibayar dengan penjualan pesawat.
Nah ini kami setelah mendapatkan status sebagai program strategis nasional dan dukungan pemerintah sangat kuat.
Ini kita mendapatkan suatu angin segar sehingga investor insya Allah.
Tapi seberapa sulit untuk mendapatkan status?
Inilah program strategis nasional karena tidak mudah kan pasti untuk mendapatkan.
Barang kita Pak Jokowi itu mengatakan pada Pak Habibie pertama kali itu tahun awal 2000.
Waktu itu ada satu pameran di BPPT, beliau sudah, oh ini sangat baik sekali. Dan

dan saya sudah mendapatkan status
Alhamdulillah setelah melalui banyak sekali kajian-kajian kita mendapatkan statusnya bulan Juni dua.
Jadi agak lama tapi ada progres.
Nah, salah satu cara untuk ya mendapatkan dana lah untuk membiayai proyek ini adalah crowdfunding.
Ini sesuatu yang mungkin lumayan bersejarah ya, tapi kita break sebentar.
Kita akan lanjutkan mengenai bagaimana dan apa ya yang.
Diperlukan dan juga seberapa besar animo dari masyarakat Indonesia itu sendiri untuk menjadi bagian dari crowdfunding supaya bisa membiayai pembangunan sebuah pesawat R80 yang didesain, dirancang atau dimimpikan oleh seorang Profesor B.J. Habibie.
Pesawat turboprop R80 diklaim memiliki banyak keunggulan. Insight akan membahasnya sesaat lagi, khususnya bagaimana ya menggalang pendanaannya untuk proyek ini.

agung nugroho direktur utama ptirtyu

det above d arrangements setelah nag'at atas perubahan di ir idee uh deluna n slide yo office untuk p gazer mengitau pengaj resep awet your final site
maksoud torai dan jika pahahan yang énormément sepatutnya

Kitabisa.com tadi seperti kita ketahui.
Sejak tahun ini ya R80 itu sudah masuk dalam proyek strategis nasional.
Jadi sudah ada istilahnya dukungan resmi dari pemerintah.
Tapi tampaknya ada dukungan juga dari masyarakat Indonesia.
Yang kelak akan menjadi penggunanya ke depan.
Salah satu ini membutuhkan ya biaya yang begitu besar.
Untuk prototipenya saja kalau tidak salah sekitar 200 miliar.
Tapi kalau sudah nanti semuanya itu bisa triliunan.
Nah, ide untuk crowdfunding ini dari mana datangnya?
Sebetulnya ide crowdfunding ini sudah ada sejak tahun 2000.
Waktu itu yang memberikan ide adalah kawan-kawan dari diaspora.
Jadi diaspora itu datang ke Pak Habibie.
Pak, kita ingin terlibat.
Ini diaspora khususnya di mana?
Di semua negara?
Semua diaspora, tapi kita waktu itu tidak, apa namanya, belum berpengalaman untuk.
Kedengarannya lazim nggak ya waktu itu?
Memang ini lebih bukan orientasinya bukan untuk mendapatkan dana.
Tapi untuk membangun kebersamaan.
Ya, jadi lebih ke gotong royongnya, aspek semangat untuk spirit. spiritnya, Ya.
Mungkin Anda bisa cerita sekarang.
Kitabisa.com, tapi saya lihat ini juga ada lintas generasi ya. Ini.
Anak-anak milenial sekarang ikut.
Kenapa? Siapa yang pertama kali berbicara dan kenapa akhirnya Anda memutuskan?
Wow, ini menarik untuk kita dukung. Waktu itu.
Pak Ilham ya, Pak Agung.
Pak Ilham itu ketemu sama Timmy, CEO kita gitu ya, ada di sebuah event.
Pak Ilham cerita.
Bahwa sekarang lagi membangun R80 gitu ya.
Dan Pak Ilham kayak nyeletuk gitu, tim visible nggak ya kalau kita crowdfunding di Kitabisa untuk pesawat nih gitu.
Sementara kan kalau sebelumnya di Kitabisa ini biasanya untuk infrastruktur gitu ya.
Bantuan medis, bencana alam gitu-gitu yang common lah di kita bisa program sosial gitu ya.
Tapi sekarang Pak Ilham challenge nih, feasible nggak ya kalau pesawat R80 crowdfunding juga nih di Kitabisa gitu ya.
Nah, waktu itu akhirnya kita coba ya, Pak Agung.
Kita coba buat konsepnya gitu ya.
Bantu buat ceritanya gitu.
Pemilik campaign tetap RAI.
Karena Kitabisa sebagai platform sebenarnya siapa pun bisa menggalang dana di Kitabisa gitu ya.
Akhirnya launch di bulan September kemarin, Mbak Desi.
Bulan September ya.
Tapi targetnya sebenarnya untuk mendapatkan berapa?
Dan apakah ada, ya ini kan selama ini buat penggalangan dana untuk bencana dan lain sebagainya.
Ini kan ada ininya, ada barangnya lah pada akhirnya.
Kira-kira yang membuat kitabisa.com ini.
Lumayan cukup tertarik ya.
Basically karena kita sebuah website sebenarnya.
Siapa pun boleh menggalang dana, Mbak, di Kitabisa gitu ya.
Jadi RAI, akhirnya kita bekerja sama dengan RAI untuk akhirnya membuat pesawat gitu ya.
Mungkin di Indonesia ini pasungan pesawat pertama kali ya Pak untuk chip in untuk pesawat gitu.
Karena platformnya kan masih baru.
Masih baru gitu.
Website kita juga masih baru.
Cuma memang tentang target.
Kalau saya mengutip Pak.
Habibie gitu, beliau tuh sering bilang bahwa crowdfunding ini nilai utamanya memang bukan uangnya ya Pak Agung gitu ya.
Serunya melakukan sesuatu.
Jadi masyarakat membuktikan kepada dunia lah istilahnya Pak Habibie gitu ya.
Bahwa memang ada political will dari masyarakat untuk mendukung program strategis nasional gitu ya.
Untuk mendukung mimpi Dirgantara Indonesia bersama gitu ya.
Dan itu kalau di website Kitabisa, itu kan kalau donatur bisa memberikan komentar saat donasi.
Itu kelihatan betul dari komentar-komentarnya.
Jadi dukungan-dukungan itu sangat besar terhadap Pak Habibie dan Dirgantara Indonesia.
Sejak di launch bulan September sampai sekarang ya, sekitar 2 bulan ya.
Itu bagaimana ininya? Antusiasme dari Pencapaian.
Masyarakat sangat besar.
Dalam 2 bulan ini terkumpul sekitar 5,5 miliar dari 14.500 orang.
Ini sesuai maksudnya target apa sebenarnya atau berapa yang diharapkan lah ya?
Kalau di Kitabisa.
Kita memang ada fitur istilahnya open goal tanpa target, Mbak.
Jadi kita biarkan masyarakat lah untuk terus berdonasi.
Kita tidak berikan batas donasinya berapa gitu ya.
Untuk beberapa project memang ada batasnya, misalnya targetnya 100 juta atau 200 juta gitu ya.
Tapi ada minimum donasi dan siapa saja yang bisa.
Siapa pun sebenarnya bisa donasi di campaign ini gitu ya.
Misalnya Mbak Desi sekarang juga mau donasi gitu ya.
Tinggal di handphonenya bisa atau di laptopnya bisa.
Buka kitabisa.com.

Kitabisa.com/pesawat R80 gitu ya.
Nanti akan ada button merah dukung sekarang. Kita klik buttonnya, kita dukung setelah baca ceritanya tentunya gitu ya.
Nanti kita masukkan nominalnya berapa yang mau kita dukung.
Ada minimal ini.
Setelah kita masukkan nominalnya, sebenarnya kalau di Kitabisa minimum 20.000 karena kan itu sesuai dengan aturan perbankan lah ya.
Tapi saya lihat ada juga yang donasinya 10 ribuan.
Harusnya.
Berapa saja.
Jadi setelah.
Masukkan nominal, baru pilih rewardnya.
Karena ada reward ya di campaign ini.
Setelah itu akan ada instruksi.
Cara transfernya. Nah, setelah
Ada instruksi transfer.
Setelah kita transfer nanti.
Nama kita akan real time ada di
Websitenya gitu. Jadi jelas.
Bahwa misalnya Mbak Desi donasi 700 ribu gitu ya.
Dicantum ya. Betul, namanya akan ada.
Ada di website dan menjadi.
Donatur ini benar-benar tahu bahwa.
Oh, uangnya sudah sampai dan ada dampaknya.
Lebih dari 5 M ya dalam.
Waktu 2 bulan. Lebih dari 5 M.
Dibandingkan dengan program.
Crowdfunding sebelumnya itu berapa
Lama biasanya untuk mencapai angka seperti itu?
Sedikit sekali sebenarnya yang.
Mampu mencapai lebih dari.
Atau beberapa miliar lah ya di Kitabisa.
Dan ini terus terang salah satu yang
Terbesar di Kitabisa karena.
Teknologi gitu ya. Kedengarannya juga besar ya. Betul.
Berapa jumlah donatur?
Donatur sekitar
Jadi ada 4.000.
Masyarakat Indonesia yang berdonasi.
Mendukung, bukan hanya nge-like.
Gitu ya, bukan hanya nge-like, komentar, tapi
Benar-benar bahwa mereka.
Mendukung gitu ya dengan donasi.
Dengan mendukung campaign R80 ini.
kitabisa com ada empat belas lima ratus orang dan itu kelihatan
Dari mana-mana saja. Sudah ada semacam.
Statistik yang didapatkan.
Kalau daerah sih belum sih, Mbak.
Karena nggak ada apa namanya data daerahnya ya.
Tapi kalau dari numbersnya memang lebih.
Banyak anak muda sepertinya gitu ya.
Karena Tapi rata-rata masih di perkotaan.
Rata-rata masih perkotaan. Kalau di
Idealnya dengan crowdfunding ini.
Walaupun memang tidak ada targetnya dan.
Ini dibuka sampai tanggal berapa?
Akan dibuka terus menerus.
Melihat ini angkanya terus menarik.
Apakah memang ini yang
Diharapkan atau mungkin kaget karena lebih dari yang.
Seperti tadi yang dikatakan Fahri.
Kita tidak mentargetkan uangnya.
Tapi jumlah pendukungnya.
Dan ini bukan main. Kita apa namanya?
Dapat 15.000 ini kira-kira dalam.
Kurang lebih 2 bulan. 2 bulan.
Sekarang beberapa rekan sedang.
Melakukan penggalangan dana di Timur Tengah.
Dan mereka juga sangat eager untuk ikut.
Dan kita tidak bisa.
Penggalangan di Timur Tengah bukan crowdfunding kan, penggalangan.
Ini nanti menggunakan media Kitabisa.
Jadi bukan hanya di Indonesia tapi di Timur Tengah juga.
Timur Tengah.
Dan ini kan sebetulnya sifatnya adalah donasi.
Karena memang kalau kita bicara mengenai investasi.
Itu diatur oleh OJK dan kita tidak bisa.
Tapi ini sudah istilahnya.
Dengan OJK dan lain sebagainya mereka sudah oke ya bahwa.
OJK nggak ada masalah sepanjang bahwa ini donasi.
Dan platformnya sudah dimiliki oleh Kitabisa.
Jadi ini juga kebetulan namanya juga Kitabisa.
Jadi very inspiring gitu kan. Kita harus bisa.
Kita harus bisa.
Kenapa di Timur Tengah?
Apakah karena memang banyak network di sana?
Kita punya banyak channel apa namanya diaspora.
Ada Taiwan, ada Timur Tengah.
Nah, ini satu-satu sedang kita jajaki.
Sambil kita juga melakukan apa namanya campaign untuk funding yang konvensional.
Tapi Fahri sendiri, 2 bulan sudah lebih dari 14 ribu, cukup kaget dengan angka ini.
Biasanya berapa lama untuk bisa mendapatkan jumlah orang yang berpartisipasi dalam waktu yang singkat itu?
Terus terang kaget juga ya, Pak.
Karena biasanya satu yang pertama belum ada di Kitabisa.
Project yang patungan pesawat gitu ya.
Bahkan waktu awal-awal Pak Ilham minta, kita sempat googling.
Di dunia ada nggak ya?
Gitu ya. Kayaknya masih juga belum ada yang patungan untuk pesawat.
Jadi awalnya juga kita ragu gitu ya, ini bagaimana nih kira-kira.
Nah, ini mungkin yang perlu kita tanyakan ya.
Jadi mungkin dari ide pesawatnya itu sendiri.
Dan juga apa yang membuat pesawat ini unik.
Sehingga kita semua juga diharapkan excited ya.
Atau tertarik untuk mendukung proyek nasional ini.
kita break sebentar tapi setelah yang berikutnya ya pak fahri
Tapi setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan.
Ya, memang total biaya pembuatan pesawat R80 itu mencapai sekitar 20 triliun rupiah.
Wow. Dan bukan saja seperti apa mekanisme pengumpulan dana itu.
Tapi sebenarnya seperti apa bentuk pesawat R80 ini nantinya?
Kita akan membahasnya sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insight, crowdfunding untuk membeli sebuah pesawat.
Kita lanjutkan pembahasannya mengenai rencana pembuatan pesawat R80 impian B.J. Habibie.
Saya ditemani oleh Agung Nugroho, Direktur Utama dari PT RAI atau Regio Aviasi Indonesia.
Dan juga.
Fahri Amirullah, crowdfunding manager R80kitabisa.com.
Pak Agung kita sebutkan tadi memang diperlukan biaya luar biasa ya.
Untuk bukan saja ini satu atau dua pesawat.
Kan nanti kan kita harus memiliki cukup banyak.
Dan kalau di total berapa ininya ke depannya rencananya?
Jadi kita merencanakan untuk seluruh rencana bisnis itu 450 pesawat.
selama kira kira lima belas tahun
selama lima belas tahun
Selama 15 tahun. 15 tahun.
Untuk kebutuhan domestik tapi juga untuk dijual.
Domestik dan internasional.
Ya, saat ini kita sudah mendapatkan letter of intent 155 pesawat.
Dan insya Allah itu bisa break even di sekitar angka 160 170.
Jadi ini yang menjadi rencana bisnis kita.
Dan untuk itu kita harus.

Dengan outcome adalah diperolehnya sertifikasi nasional dan internasional.
Kenapa internasional juga?
Karena kita harus jual keluar.
Tapi masalah sertifikasi kita sudah beres.
Katanya ada yang mengatakan bahwa pernah mandek ya karena masalah sertifikasi.
Atau bagaimana? Dokumennya tidak lengkap.

Pada saat krisis ekonomi dan politik.
Sehingga itu diberhentikan.
Jadi itu sebetulnya bukan karena sebab-sebab teknis.
Tapi lebih karena situasi Indonesia saat itu juga ya.
Nah, ini kembali ke yang crowdfunding ini.
Karena sebenarnya yang menarik ini adalah kita menggalang bareng-bareng.
Gotong royong dengan 20 ribu saja diterima dengan sangat berterima kasih ya.
Tapi kalau melihat dari totalnya yang dibutuhkan.
Ini kan angkanya kan triliunan.
Berapa persen yang diharapkan dari crowdfunding ini?
Kita tidak mempunyai target yang spesifik.
Karena kita memang order of magnitude-nya memang tidak dalam skala pesawat terbang.
Tapi kalau kita bisa menggalang solidaritas.
Maka solidaritas inilah yang akan melahirkan langkah-langkah bersama yang strategis.

Kalau tidak ada target dari segi angka.
mungkin fahri ada target yang bisa kita lakukan
Target mungkin dari segi jumlah orang yang ikut bagian dari crowdfunding ini?
Kalau di Kitabisa sendiri ini juga sudah rekor ya Mbak ya.
Jadi ini yang.
Biasanya berapa yang didapatkan untuk crowdfunding?
Rata-rata untuk campaign medical biasanya itu sekitar 200 juta, 300 juta gitu ya.
Tapi yang di atas 2 miliar, 3 miliar itu biasanya bencana-bencana internasional, Mbak.
Jadi misalnya kayak kemarin Rohingya gitu ya, atau campaign-campaign.
Dan berapa jumlah yang memberikan donasi?
Itu Ini tertinggi, Mbak. tertinggi yang selama ini. Tertinggi. Tapi
Ini baru pertama kali memang jumlah yang sangat besar di luar bencana ya.
Jadi ini juga buat Kitabisa suatu hal yang baru gitu ya.
Dan ya di kantor juga mengejutkan juga gitu ya.
Animo masyarakat sangat tinggi untuk mendukung campaign ini.
Nah, tadi Anda, Fahri, mengatakan ada awardnya juga ini semacam.
Reward ya supaya bagi.
Yang mendonasi paling besar kan mungkin rata rata berapa?
Rata-rata memang sekitar 200 ribu sampai 300 ribu gitu ya.
Tapi kalau untuk reward ini memang menarik.
Jadi di Kitabisa tadi juga sudah saya sampaikan memang jarang sekali yang ada campaign yang rewardnya gitu ya.
Biasanya kan medical gitu ya.
Tapi ini kalau kita
Ada iming-imingnya lah.
Kalau donasi 100 ribu, nanti wajahnya akan ada di pesawatnya ya Pak Agung.

Jadi akan ada satu pesawat yang nanti foto donatur akan ditempeli di sana.
Waduh, nanti kalau ada 1 juta orang donasi ini bisa ada 1 juta foto di situ ya.
Kita bikin beberapa pesawat ya Pak ya, yang ditempeli muka-muka gitu.
Unik sekali ya, mungkin ini yang membuat orang juga sangat tertarik ya.
Yang kedua, kalau donasi 200 ribu, kita akan ada t-shirt eksklusif tentang R80.
Donasi 300 ribu itu dapat jaket hoodie.
Jadi dan yang terakhir 700.000 dan ini yang paling favorit.
Karena dapat jaket yang sekarang kayak.
Udah berapa orang yang memiliki?
Ini ada sekitar 4.000 orang.
Jadi dari 14.000 ini 4.000 orang ngeklaim jaket.
Jadi daya tarik sendiri ya.
Karena di salah satu strategi campaign kita.
Juga kita mendapatkan bantuan dari banyak influencer ya.
Terima kasih kepada teman-teman influencer yang sudah membantu gitu.
Penting itu buzzer itu.
Buzzer penting sekali.
Nah, ini jaket ini tapi siapa yang buat ini?
Karena kan ada cost juga kan untuk ya.
Kita alokasikan untuk itu.
Jadi memang dari 700 ribu itu ada yang digunakan untuk cost produksi.
Oke, jadi 700 ribu dapat ini.
Tapi misalnya kalau mendonasi 1 juta atau 2 juta ini mungkin ada reward yang lebih canggih lagi atau memang rata-rata.
Yang menarik bahkan banyak yang donasi di atas 1 juta, 2 juta, bahkan 5 juta, 10 juta juga banyak, Mbak Desi.
Dan mereka hanya klaim jaket aja gitu ya.
Jadi kalau kita mengkategorikan donatur di Kitabisa ini ada tiga gitu.
Yang pertama memang orang yang mendukung campaign ini karena dia tech savvy gitu ya. Dia.
Wah, saya sering naik pesawat nih, pengen deh sekali-kali mau naik pesawat yang punya pesawat Indonesia lah gitu ya.
Pesawat dalam negeri.
Nah, yang kedua, ini donasi karena Pak Habibie.
Nah, ini dia. Saya ingin menanyakan apakah karena pesawatnya atau karena ada sosok Pak Habibie di balik itu.
Rata rata komentar komentar yang dicantumkan di website itu seperti apa?
Iya, tadi menyambung yang kedua, memang banyak yang berdonasi karena Pak Habibie-nya.
Jadi bahkan ada yang pengen deh donasi terus ketemu Pak Habibie dan cium tangan salim gitu.
Jadi ada juga yang kayak gitu. Ada juga yang sampai menamakan mereka komentar. Jadi ketika mereka donasi.
Mereka bisa isi komentar yang ikut mendukung campaign ini.
Ada yang menamakan anaknya Ainubi, Ainun Habibie. Saya ngefans sama Pak Habibie dari kecil gitu ya.
Apa pun yang dibuat Pak Habibie saya pasti dukung misalnya gitu.
Jadi cukup banyak Mbak Desi yang seperti itu.
Mungkin ya kenapa crowdfunding ini sukses karena salah satu aspeknya.
Ada faktor Habibie-nya di situ ya.
Itu feedbacknya selama ini seperti apa dengan bukan saja crowdfunding ini, tapi dengan adanya R80 ini?
Ya, dengan adanya optimisme masyarakat ini, itu akan memberikan confidence level.
Buat program untuk menawarkan L80 sebagai satu program.
Yang betul-betul membutuhkan satu professional investment gitu.
Jadi yang seperti yang saya katakan tadi, ada equity investors dan ada strategic investors.
Iya, dan sebenarnya kan ini merupakan semacam strategi marketing yang sangat bagus juga ya, komunikasi marketing.
Jadi orang juga merasa memiliki, merasa terlibat dan juga merasa bahwa ini adalah effort gotong royong kita semua bersama.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Khususnya mengenai pesawat R80 yang kita harapkan tidak lama lagi bisa mengudara dan bagian ya dari armada pesawat di Indonesia.
Iya, kita masih dalam Insight bersama saya Desi Anwar dan kita lanjutkan perbincangan menarik.
Seputar pesawat R80 buatan Indonesia bersama dua narasumber, Agung Nugroho.
Direktur Utama PT Regio Aviasi Indonesia, dan Fahri Amirullah.
Crowdfunding Manager R80 Kitabisa.com. Mungkin untuk pertama kali ya dalam sejarah bahwa salah satu dari sumber dana.
Untuk membangun, merancang, membuat prototipe dan akhirnya mengembangkan pesawat ini.
Menggunakan crowdfunding dan ternyata animonya lumayan besar ya, dan bagi Anda mungkin yang tertarik ada hadiah-hadiahnya juga.
Kalau berapa 200 ribu, 100 ribu foto di pesawat, bayangkan ini.
Nanti mungkin sesuatu yang tidak lazim juga ya di dunia penerbangan.
Dan kalau 700 ribu bisa mendapatkan jaket ya.
jaket ya bomber jaket seperti ini ya
Jaket seperti yang dipakai oleh Pak Fahri ya.
Agung, spesifikasi dari R80 ini.
Apa ide dibalik itu, untuk berapa penumpang dan juga kira-kira rute-rute yang paling cocok dilayani oleh R80?
Ini kalau tidak salah ini yang pakai baling turboprop ya?
Jadi pesawat ini kita sebut dengan next generation turboprop.
Kenapa? Karena ini kita rancang untuk terbang di periode 2025 kira-kira 40 tahun ke depan.
Nah, ini dicirikan satu adalah kapasitas yang lebih besar.
Dengan kapasitas yang berlebih kita bisa mendapatkan harga biaya per seat.
Per nautical mile yang lebih rendah dibandingkan dengan pesawat sejenis.
Nah, dia juga karena beroperasi di tahun.
Kita perlengkapi dengan peranti yang ikut pada regulasi di tahun itu.
Termasuk misalnya satellite based navigation.
Jadi kita Penting lah.
Apalagi untuk Nusantara seperti Indonesia apalagi. Itu sangat penting untuk
Kita juga menggunakan.
Yang bisa memberikan penggunaan bahan bakar yang seminimal mungkin.
Kemudian kita juga cockpitnya kita rancang dengan glass cockpit.
Sehingga memudahkan si pilot untuk melihat masalah-masalah.
Dan tidak terjebak pada clutter instrumen yang terlalu banyak.
jadi komponen elektroniknya
Elektroniknya.
Akan jauh lebih banyak.

Komponennya sesuai dengan aturan yang ada dan itu lebih simple.
Lebih simpel dan diharapkan juga lebih aman.
Dan itu kan semakin lama peraturan keselamatan akan semakin ketat.
Semakin meningkat ya.
Kita Idealnya comply.
Dengan ukurannya dan juga fuelnya.
Itu paling jauh itu berapa lama?
Desain untuk desain range-nya adalah 800 nautical mile dengan pertimbangan bahwa untuk tipe pesawat ini penerbangan terbesar itu terjadi pada segmen 400 nautical mile atau sekitar 700.
Jadi kalau dari mana? Dari Jakarta sampai ke mana?
Kira-kira Jakarta, Surabaya.
Dan bahkan rute rute sekarang malah lebih pendek lagi.
Jadi misalnya Jakarta Solo atau Bandung Solo itu sekarang menggunakan pesawat turboprop.
Nah, tadi katanya sudah ada yang memesan ya, ada yang dari maskapai domestik juga. Siapa-siapa saja yang memesan?
Satu adalah 6R, itu anak perusahaan dari Sriwijaya, kemudian Kalstar, kemudian Aviastar, dan Trigana.
Jadi total itu ada.
Kalau pesanan dari luar negeri asing?
Kita belum, karena kita ingin mentargetkan domestic market.
Karena itu terkait dengan sertifikasi.
Kita tidak mungkin langsung melakukan sertifikasi internasional tanpa harus mendapatkan.
Dan ini memerlukan waktu ya.
dan ini memerlukan waktu
Dicanangkan tahun 2025 semua sertifikasi ini sudah selesai, sudah siap sekarang, tapi masih terus di.
Sekarang kita mempersiapkan untuk membangun prototipenya.
Kapan kira-kira akan selesai prototipe?
Kita kalau kita insya Allah semua lancar, kita akan mulai masuk ke fase detail design dan.
Itu akan membutuhkan waktu sekitar 5 sampai 6 tahun untuk akhirnya mendapatkan sertifikasi nasional.
Mudah-mudahan dana yang dibutuhkan pada saat itu sudah tercapai.
Tapi kalau komponen dari dana ini paling besar lebih ke equity ya, lebih ke investor.
30 itu investor. Dari ratio.
Sharing partner.
Dan sisanya itu dari equity.
Investor atau memang ada pihak-pihak yang ingin terlibat di dalam bisnisnya R8.
Sampai saat ini sudah banyak yang tertarik dalam proyek.
Calon mitra itu ASEAN, Malaysia, Singapura.
Kemudian kita juga ke apa namanya ke Abu Dhabi.
Kemudian kita juga ke Itali.
Dan Jerman. Dan sejauh ini cukup positif ya.
Apalagi karena PTDI kan ya nanti akan menjadi partner ya dalam pembuatan pesawat ini.
Dan selama ini PT DI lumayan kan punya network dan pasar.
dan bukan hanya itu
Mereka juga ingin mendapatkan pekerjaan seperti yang kita akan berikan ke PTDI.
Nah, ini kira-kira perlu berapa orang nanti kalau untuk membangun 400?
kita untuk developmentnya ini kita akan membangun empat ratus
Untuk developmentnya ini kira-kira akan menghabiskan sekitar 10 juta man hours selama 6 tahun.
Dan kemudian untuk memproduksi serial itu kita butuh mungkin sekitar 600 orang untuk produksi pesawat.
Dan kita miliki semua yang SDM yang memang di.
Sekarang belum, tetapi kita akan rekrut accordingly.
Kita memang target kita adalah mengembalikan kemampuan dirgantara ke bangsa kita sendiri.
Dan artinya kita harus memperbaharui workforce kita dengan orang-orang lokal.
Dan bahwa kalau nanti dibutuhkan konsultan atau mentor atau dan sebagainya, kita akan rekrut seperlunya.
Tapi Anda sendiri gimana, Fahri, tertarik ketika saat mendapatkan assignment atau tugas membuat crowdfunding untuk

Anda sendiri merasa bahwa ini sesuatu yang menarik atau wah, pesawat nih?
Awalnya pasti agak challenge ya gitu ya. Tapi setelah kita lihat resource-nya, kemudian juga kita diberikan kewenangan gitu ya.
Atau diberikan lampu hijau untuk juga boleh bekerja sama dengan Pak Habibie ya, Pak Agung gitu ya.
Jadi konten-konten yang kita deliver pun juga ada Pak Habibie-nya cukup mendukung gitu ya.
Itu membuat kita dalam perjalanannya sangat excited.
Dan juga ya alhamdulillah.
Karena kita didukung juga oleh Pak Habibie gitu ya.
Masyarakat juga sangat akhirnya sangat antusias untuk mendukung campaign ini bersama.
Iya, oke. Kita break sebentar, tapi tahan dulu. Kita nggak akan ke mana-mana dulu.
Ya, setelah yang berikut ini kita akan segera kembali, jadi ya jangan ke mana-mana dulu. Iya, kita lanjutkan insight dan juga perbincangan mengenai rencana pembangunan pesawat R80 impian mantan Presiden B.J. Habibie. Saya ditemani oleh dua narasumber, Agung Nugroho, Direktur
Kitabisa.com ya, Pak Agung dan juga Fahri katanya juga.
Sekarang kalau mau mulai sesuatu, apakah itu bisnis ataupun inisiatif, harus ada online-nya ya.
Termasuk dengan membuat atau membangun sebuah pesawat juga.
Sehingga sekarang ini kalau tidak ada online campaign-nya dan lain sebagainya susah ya untuk menarik perhatian.
Saya rasa ini salah satu marketing strategi atau cara untuk mempromosi atau paling tidak kan semua orang merasa.
Terlibat, ingin tahu dan juga bisa merasa memiliki karena bisa memberikan donasi, seolah olah membeli saham lah istilahnya dalam proyek ini.
Tapi akuntabilitasnya itu sendiri bagaimana, Fahri?
Jadi misalnya cara membayar dan kemudian tanggung jawab atau bagaimana ini supaya tidak.
Semestinya lah, tidak nyasar ke tempat lain.
Jadi Mbak Desi, kita di Kitabisa memang ada sistem yang memverifikasi donasi agar terverifikasinya secara real time.
Jadi yang tadi saya sampaikan misalnya kalau Mbak Desi sekarang donasi, gitu ya, tinggal buka websitenya, kemudian masukkan nominalnya.
Masukkan pilih rewardnya, setelah itu ditransfer, maka nanti akan dapat.
Itu transfer sorry lewat apa?
Lewat bisa menggunakan kartu kredit atau transfer ATM?
Kartu kredit dan beberapa pilihan bank yang ada di Indonesia gitu ya. Ada juga di website kita, juga bisa dari luar negeri juga bisa pakai credit card.
Jadi kalau misalnya teman-teman di luar juga mau donasi juga bisa. Setelah donasi nanti namanya akan real time muncul di website.
Dan berapa jumlahnya. Misalnya tadi 200 ribu, nanti ada juga misalnya Fahri 200 ribu. Jadi real time.
Dan selama masa
Transparan ya, semuanya bisa.
Dicek dan Semuanya bisa.
Pak Agung juga langsung cek sendiri ya?
Jadi kita memang create sistemnya supaya tidak ada masalah.
Tapi kan pasti untuk kitabisa.com-nya sendiri kan ada biaya lah yang dikeluarkan untuk menjaga maintain website ini.
Ini dari mana, ada support dari PT RAI itu sendiri atau cara kerjanya bagaimana?
Ya, ini nanti ada apa namanya, ada mekanisme sehingga donasi ini juga sekaligus membiayai.
Iya, karena kan Pak Fahri kan pasti kan berjam-jam itu di depan komputer.
Sebenarnya kalau di Kitabisa, Mbak, untuk semua campaign apa pun kecuali bencana alam itu memang ada platform fee kita sebutnya gitu.
Jadi memang ada platform fee yang dikenakan untuk semua campaign.
Dan ini memang sudah
Ada skema website.
Ini rahasia perusahaan.
Tapi kalau nanti ya biasanya kan hal-hal seperti ini ada implikasinya, apakah itu terhadap.
apakah itu terhadap

Karena dalam bentuknya donasi.
Jadi tidak kena pajak gitu.
Tapi kan ini nanti digunakan untuk membangun sesuatu yang mau tidak mau biasanya kan kalau di pemerintah Indonesia kan ya punya bisnis ya pasti.
Kita akan ikuti kalau ada aturan-aturan pajak dan sebagainya.
Tapi yang di crowdfunding ini khususnya tidak akan kena atau nanti kemungkinan kena pajak juga?
Masih belum tahu.
Karena pertama kali ya ini dilakukan.
Kalau di kami sebagai website kami juga sudah mengantongi izin dari Kemensos, Mbak Desi.
Ada namanya PUB, pengumpulan uang dan barang.
Jadi kami mengikuti aturan dari Kemensos untuk Kitabisa lah websitenya. Gitu.
Karena donasi kan sifatnya.
Iya, tapi biasanya kan kalau donasi itu kan untuk sesuatu dengan tujuan sosial.
Nah, ini kan nanti kan kita harapkan menjadi sebuah proyek yang ujung-ujungnya kan juga profitable lah.
Ini kan perusahaan ya.
Ke depannya mungkin ada ininya lah implikasi.
Ketentuan yang berlaku.
Itu sudah di luar Kitabisa sebenarnya.
Selama ini ada kendala dalam penggalangan dana lewat hal seperti ini?
Kendala teknis atau kendala dan lain sebagainya.
Sebenarnya nggak ada kendala khusus sih.
Gampang ya ini.
Jadi bahkan kalau donasi itu prosesnya paling sekitar 2 menit 3 menit selesai.
Jadi tinggal buka websitenya.
klik klik itu paling dua tiga menit

Jadi nanti kalau misalnya saya mendonasi 100 ribu, foto saya kan nanti ada di sana.
Itu bisa tahun berapa ya kita?
Ya, pada waktu first flight.
Tahun 2025.
Udah ini.
Ini menarik juga.
Lebih ini nanti fotonya mungkin harus diupdate itu.
Karena banyak orang yang upload foto anaknya.
Jadi foto anaknya yang diupload, foto keluarganya gitu. Jadi juga udah gede, lucu. Walaupun nanti anaknya udah umur
Juga ngeliat anaknya gitu 6-7 tahun.
Pak Agung, apa lagi rencana ke depan yang masih harus dipikirkan?
Karena kan perjalanan kan masih jauh.
Sementara ini kan bisnis.
Ini kan sebenarnya sangat kompetitif ya bisnis penerbangan.
Dan apalagi banyak sekali player yang ada di sana.
Akan survive saja bagaimana nanti?
Kalau sekarang itu ada dua player besar.
Yaitu ATR dan Bombardier.
Dan player ketiga adalah kita.
Jadi sebetulnya ini masih sangat terbuka untuk adanya player selain dua itu.
Apalagi kita ini ada di daerah yang memang demand daripada pesawat terbang itu sangat tinggi.
Jadi kalau Pak Habibie bilang we cannot afford not to make airplane.
Kita harus bikin apa namanya pesawat untuk membangun kemampuan kita sendiri.
Tapi kalau dari
Tantangan terbesar itu adalah bagaimana sekarang kita menyusun rencana pembiayaan ini.
Jadi memang kita sudah petakan mana yang nanti akan menjadi risk sharing partner.
Mana yang kemudian jadi equity partner.
Itu nanti berdasarkan apa pemilihan pemilihan itu?
Pertama minat mereka harus apa namanya suka sama investasi pesawat terbang.
Dan yang kedua, sejauh mungkin kita akan mendorong investasinya itu di Indonesia.
Jadi bukan pekerjaannya dibawa ke tempat lain.
Tapi dikerjakan di Indonesia atau dibagi.
Sebagian mungkin di Indonesia, sebagian lagi di luar negeri.
Tadi menarik ATR sama Bombardier.
Dan biasanya kan kita.
Seperti Bombardier kan dia beli dari luar kan ya.
Selama ini kan ada yang kita miliki ya.
Tapi ke depannya Pak Agung sendiri ya.
Ya kita harap.
Optimis atau tidak?
Apakah ini merupakan sebenarnya mimpi dan tidak?
Ini tidak mimpi, kita tidak bermimpi di siang hari bolong.
Ini adalah satu cita-cita.
Kita sudah menghabiskan kira-kira 300 ribu man hours engineering untuk proyek ini.
Dan itu mencakup definisi pesawat terbangnya sampai dengan bagaimana manajemennya itu.
Dan kita sangat siap untuk kemudian investor masuk.
Kemudian melakukan review terhadap program kita dan investasi kita.
Dan kita juga berharap ini memang bisa sesuatu ya yang Indonesia.
Bisa lakukan terus menerus, bukan hanya karena ide satu orang, mimpi satu orang.
Tapi menjadi ide, mimpi, dan keinginan dari kita semua ya.
Termasuk anak-anak milenial dengan the Internet of All Things.
Tapi senang Fahri ikut terlibat dalam proyek ini.
Mbak Desi. Jadi kalau
Teman-teman juga semua excited.
Tunggu nanti kalau masih harus sampai tahun 2022 ya.
Kita juga kalau bagi Anda yang ingin ikut menjadi bagian dari pembuatan R80 ini.
Silakan ke kitabisa.com/pesawat R8. R8.
Menyumbang berapa saja.
Tapi katanya kalau nyumbang 100 ribu fotonya itu bisa ditempel di pesawatnya.
Sesuatu yang menarik.
Terima kasih banyak Pak Ari dan juga Pak Agung.
Kita juga semua ingin ya proyek ini sukses.
Karena ini proyek strategis nasional.
Bagi kita semua anak bangsa juga.
Sekali lagi, Agung.
Dan juga Pak.
Memang transportasi udara memegang peranan yang sangat penting dalam upaya meningkatkan.
Kesejahteraan masyarakat dan tentu saja membantu pertumbuhan ekonomi.
Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia tentu saja membutuhkan sarana transportasi.
Udara yang efektif untuk menjangkau setiap pulau.
Proyek pembuatan pesawat R80 ini yang digagas oleh mantan Presiden B.J. Habibie diharapkan.
Dengan spesifikasi yang mumpuni, pesawat R80 diharapkan dapat melayani penerbangan hingga
Ke ujung negeri.
Dan kita berharap ya.
Pemerintah dan juga warga terus bergandengan tangan untuk mewujudkan industri dirgantara.
Indonesia yang berjaya di kancah dunia.
Demikian My Insight kali ini.
Saya Desi Anwar.
Jangan lupa saksikan Insight besok.
Sampai jumpa dan bye-bye.